Sementara itu, Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla atau JK juga menggelar open house di kediaman dinas Wakil Presiden RI di Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat.
Open house dalam rangka Hari Raya Idul Fitri ini didatangi oleh ratusan orang.
Selain masyarakat umum, rumah kediaman dinas JK juga dipadati oleh sejumlah tokoh masyarakat lain, khususnya politisi, pengusaha, serta wakil kedutaan besar asing.
Open House JK dimulai pada pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Sementara itu, untuk sejumlah politisi sudah mendatangi rumah JK sekitar pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Sebelum menggelar open house, JK mendampingi open house yang digelar oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara, Jakarta.
Besok JK akan berangkat ke kampung halamannya, Makassar, dan kembali ke ibu kota pada hari Selasa 28 Juni.
Saya ingin bergeser ke Sisi begitu yang memantau tadi bagaimana acara open house yang berlangsung di rumah dinas Wakil Presiden.
Sisi, mungkin Anda bisa ulas kembali tadi bagaimana berlangsungnya acara buka silaturahmi Lebaran begitu di rumah dinas Wakil Presiden dan siapa saja tokoh-tokoh yang hadir hari ini.
Ya, selamat malam Reinhard.
Tadi Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla menggelar open house di kediamannya Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat. Itu.
Sekitar pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Tapi sejumlah politisi memang sudah memadati kediamannya itu sejak pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Tapi Reinhard, kalau kita runutkan sendiri ke belakang begitu, ini pertama kalinya JK menggelar open house di kediamannya di Jalan Diponegoro tersebut.
Karena dalam 2 tahun belakangan biasanya JK ini sendiri melakukan open house di Istana Wakil Presiden.
Dan juga ini merupakan kali pertama JK menggelar open house pada pukul sore hari ini 17.00 waktu Indonesia Barat.
Di mana sebelumnya usai menggelar atau melakukan
Akan ibadah sholat Id begitu, JK biasanya langsung melakukan open house.
Tapi ini tidak mengherankan karena ini juga merupakan kali pertama Joko Widodo berlebaran di ibu kota.
Dan ini juga merupakan perdana begitu Jokowi dan JK melakukan Lebaran bersama-sama di ibu kota DKI Jakarta.
Dan tadi Reinhard ada sejumlah baik itu politisi, pengusaha, dan juga ada perwakilan dari kedutaan besar asing yang hadir dan memenuhi kediaman dari Jusuf Kalla.
Untuk politisi ini sendiri ada dari jajaran menteri di Kabinet Kerja.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan juga ada Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Dan ada sejumlah politisi yang didominasi oleh kalangan politisi dari Partai Golkar.
Tapi ini juga tidak mengherankan, Rehat.
Karena kalau kita kaji lagi dari segi aspek historikal, JK merupakan salah satu mantan ketua umum Partai Golkar.
Sehingga kedekatan yang dijalin hingga saat ini juga menjadi salah satu sarana begitu banyaknya politisi Golkar yang tadi datang ke rumah JK.
Termasuk ada Aziz Syamsuddin, salah satu anggota Komisi 3 DPR RI begitu.
Ada Ketua Kamar Dagang Indonesia Rosan Ruslani.
Dan juga tadi untuk kalangan ada kedutaan besar ini terutama didominasi untuk kalangan dari kedutaan besar Jepang dan juga Finlandia.
Dan bagi JK itu sendiri, open house ataupun silaturahmi ini menjadi salah satu cara untuk mempersatukan, mempererat silaturahmi.
Baik itu kepada bawahan ataupun kepada rekan sejawat.
Dan selain ada juga politisi, tadi juga ada gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta terpilih, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Yang mendatangi kediaman JK pada pukul 15.
Dan setelah bertemu dengan JK, Anies Sandi sendiri juga mengunjungi kerabatnya JK atau iparnya JK ini, Aksa Mahmud.
Dan kalau kita lihat memang Aksa Mahmud ini merupakan ayah kandung dari Erwin Aksa yang merupakan pengusaha utama, pendonor utama untuk gelaran kampanye Anies Sandi pada Pilkada 2016 lalu.
Dan setelah itu keduanya langsung bergegas menuju mantan pasangan JK pada tahun 2014, Susilo Bambang Yudhoyono dan juga B.J. Habibie.
Dan JK sendiri direncanakan akan menggelar open house lagi besok di kediaman di kampung halamannya.
Makassar, Sulawesi Selatan dan akan kembali melanjutkan tugas kenegaraan bersama Joko Widodo pada tanggal 28 Juni 2017. Reinhard. Baik, terima kasih.